Itu.
Bukannya suara Bobby?
Aku ngumpet aja deh.
Aduh, ketemu lagi gua.
Ya Allah.
Iya nih, kayaknya ada yang ketinggalan deh.
Apa yang ketinggalan?
Meskipun senyuman dan bahagiamu.
Ini keren loh.
Kok lo bisa nemu sih kalimat-kalimat kayak gini?
Minum dulu tehnya.
Minum.
Jangan sampai pas siaran nanti lo bersin-bersin.
Fales tau gak suara lo?
Makasih ya teh sama puisinya.

Maaf, Non, malam-malam Bibi ganggu.
Ini Bibi mau ngasih jaket yang kemarin.
Ini udah disetrika kok, Non.

Kok wangi banget sih?
kok wangi banget sih
Iya dong, kan sesuai pesanan Non Wulan.
Oke deh, makasih ya, Mbak.
Pokoknya papa nggak boleh sampai tahu ya soal kejadian tadi sore.
Ya udah, kalau gitu Bibi permisi balik ke kamar dulu ya, Non.
Bibi mau dengerin lagi radio SS.
SA sekali, Mbak.
Oh, ya pokoknya itulah namanya, Non.
Bibi nggak tahu.
Dengerin juga tuh, acaranya bagus, Non.
Enggak deh, Mbak aja.
Ya udah kalau gitu.
Oh iya, tadi katanya mau pinjam handphone.
Ini handphonenya, Non.
Bibi permisi balik ke kamar ya, Non.
Selamat istirahat, Non Wulan.
Tenang aja, aku bakal isiin terus.
Jadi hari ini ada siaran lagi.
Lagi dengan Gibran di sini. Dan juga masih Hugo tentunya di Suara Hati. Ini si Gibran penyiar.
Tau aja gue baru nyalain radio. Seperti biasa Axelovers, di Suara Hati kita bakal nemenin lo dengan bahas tema yang
Sacrifice. Tuh, ada yang tahu nggak? Gibran? Ya. Sacrifice itu apa sih?
Cakep tuh ya.
Tapi Axelovers, di sini kita nggak akan membahas tentang pengorbanan hidup.
Melainkan adalah pengorbanan cinta ya.
Cinta itu kan gila ya, Bran.
Nah, gue pengen tanya nih sama lo.
Kira-kira lo pernah gak sih ngelakuin sesuatu yang gila untuk pengorbanan cinta lo?
Kalau gue.
Gue gak akan biarin ada orang yang mau nyakitin dia.
Singkat, padat, jelas, dan juga pasti yang ngena ya, Bran.
Itu tadi kan adalah curahan hati dari Gibran.
Nah, sekarang kita juga mau tuh buat dengerin curahan hati dari kalian semuanya.

Kita tungguin ya.
Tapi sabar dulu ya.
Habis lagu yang melewati ini.
Sekarang kita udah dapat penelpon yang pertama.
Kalau gue nyebut nama asli.
Ntar kalau misalnya ada anak 712 yang denger siaran ini juga.
Waduh, Uri, thank you ya kalau udah telepon sekarang ini.
Gue pengen tahu dong.
Cerita tentang pengorbanan cinta dari Wuri.
Ini siapa yang nelpon ya?
Kayaknya gue kenal suaranya.
Wuri, jangan diam dong.
Kan siapa tahu cerita dari lo bisa jadi inspirasi buat Axelovers yang dengerin sekarang ini.
Pengorbanan yang pernah gue lakuin adalah.
Sampai badan gue terluka.
Keren banget ya.
Pengorbanan cinta dari Wuri.
Mau dong jadi cowok yang kamu selamatin.
Kamu udah telepon dan juga udah share tentang pengorbanan cinta yang lo alamin.
Dan sebagai bonusnya.
Di sini gue mau kasih lagu yang tentunya datang dari requestan Uri sendiri.
Wow, keren banget requestan lagu dari Wuri.
Baiklah, Axelover, sekarang.
Karena tadi Woody udah telepon dan tentunya gue bakal kasih lagu.
Romantisisan lagu dari Ahmad Dhani yang dibawakan oleh Judika. Wuri.
Langsung aja ya.
Moga-moga kamu senang dengan lagu ini.
Kayaknya hujannya udah reda deh.
Ah, ini pasti ulahnya pawang hujan di iklan chat nih.
Udah gelap juga tuh.
Mataharinya udah pulang.
Ketemu anak bininya.
Udah selesai tugasnya.
Aku pamit dulu ya.
Ya ampun, Gina.
Sampai segitu bersyukurnya.
Mengucap alhamdulillah atas kedatangan Bobby.
Disambut seperti Raja Arab gini.
Tapi Bobby besok kalau misalnya mau main ke sini boleh ya?
Gina udah malam, aku pamit dulu ya.
Untung malamnya bukan bulan purnama ya.
Coba kalau bulan purnama, aku berubah jadi serigala.
Jadi aku Yaudah sana.
Kenapa baru datang sih?
Biasalah tadi bisnis sama Sam.
Masa ya loncat sendiri?
Jangan-jangan ketinggalan di rumahnya Gina nih.
Aduh, balik lagi deh nih kayaknya.
Aduh, emang Tuhan baik banget dah sama Bobby dah.
Ini pasti Tuhan pengen Bobby supaya ketemu Gina lagi.
Balik lagi ya.
Kenapa sih Gina?
Aku tuh gak tahu harus gimana.
Tadi si Bobby seharian di sini.
Gak mungkin kan aku usir dia.
Ya udahlah, kan orangnya juga udah pulang.
Katanya besok mau main lagi.
Itu.
Bukannya suara Bobby?
Aku ngumpet aja deh.
eh kau apa
eh kau apa
eh kau apa
Aduh, ketemu lagi gua.
Ya Allah.
Kayaknya ada yang ketinggalan deh.
Apa yang ketinggalan?
Kayaknya HP aku ketinggalan deh.
Aduh, awas pulsanya dipakai.
Ini masih banyak nih pulsanya nih.